hari persiapan menghadapi sea games dua ribu sembilan belas
Kolam renang Tirta Arum di Bali menjadi tempat latihan selama beberapa bulan terakhir.
Bagi enam perenang nasional yang akan tampil di SEA Games Desember mendatang.
Selain berlatih di dalam negeri, pada 17 Oktober ini tim renang Indonesia juga akan berangkat ke Kunming.
Yang berlokasi di Tiongkok untuk menjalani training camp selama 2 minggu. 2 bulan jelang pertandingan, intensitas latihan enam perenang Indonesia yang berlatih di Bali untuk tampil di SEA Games 2019 di Filipina semakin ditingkatkan. Selain berlatih teknik di dalam kolam, para perenang Indonesia ini juga menjalani latihan penguatan.
Prancis David Armandoni berharap anak-anak asuhnya ini dapat mencapai puncak penampilannya di Filipina nanti. The federation have targets, normal. The
Ministry have targets, normal, but me as a coach, I just focus on the swimmer, on the technique and on the time. There is potential for medal in this group, in this six. There is potential, of course, for gold medal, for silver medal, maybe one or two or three, I don't know, but there is potential. Which one, how many, okay, as long as they improve, as they give their best, for me it's okay.
Dari hasil Jakarta Open Swimming Championship yang diadakan September lalu,
Para perenang pelatnas Indonesia yang berlatih di Bali ini menunjukkan perkembangan yang cukup memuaskan.
Salah satunya adalah Fadlan Prawira.
Perenang berusia 22 tahun ini mampu mengalahkan seniornya Triadi Fauzi di nomor 200 meter gaya ganti putra.
Di Filipina nanti, Fadlan pun berambisi untuk dapat melampaui raihannya di SEA Games 2 tahun lalu di Malaysia.
Yang hanya mampu merebut.
Dua medali perak dan dua medali perunggu.
Target pribadi sih pengennya melebihi pencapaian yang kemarin di Malaysia ya.
Yang jelas dari catatan waktu udah pasti Fadlan mau rekornas.
Terus dari medali ya mudah-mudahan insya Allah bisa dapat emas.
Di nomor yang mungkin agak terbuka lebar peluangnya itu yang di open water sama yang mungkin di paros ganti.
Selain Fadlan, Indonesia juga memiliki dua perenang potensial yang baru berusia 17 tahun.
Azahra Permatahani dan Farel Armandio Tangkas.
Di Jakarta Open September lalu, keduanya mampu mempertajam rekornas di nomor 200 meter gaya dada.
Dan 200 meter gaya ganti putri, serta 200 meter gaya punggung putra.
All the swimmers we have in the team is not big, so all the swimmers in the team are going to Manila to see game.
Because they have big potential for medal.
So whatever, if they are junior or not, we don't care.
Ditargetkan untuk setidaknya menyamai prestasi 4 medali emas yang diraih di SEA Games 2017.
Indonesia total akan mengirimkan 13 atlet renang terbaiknya di SEA Games 2019.
Sebagai bagian dari persiapan jelang SEA Games 2019, tim renang Indonesia akan menjalani training camp di Tiongkok selama 2 minggu hingga awal November 2019. Erlangga Wisnuaji, Arief Tidiawan.